Dalam pemeriksaan kesehatan, Baca Pres dan Bacawa Pres Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Badan Pengawas Pemilu turut hadir untuk mengawasi rangkaian proses yang dilakukan.
Ketua Bawaslu Rahmat Bagja mengatakan
Hingga saat ini Bawaslu belum menerima daftar nama dokter yang terlibat dalam pemeriksaan.
Namun ia menyatakan tadi pagi bahwa Bawaslu akan tetap mengawasi pemeriksaan kesehatan.
Agar tetap berjalan sesuai dengan peraturan yang telah ditetapkan.
Supaya tidak menimbulkan potensi pelanggaran.
Proses yang sedang berjalan dari pagi, cara ini masih sesuai dengan peraturan.
Dan kita memantau dengan bersama teman-teman KPU, kami melihat proses yang ada dan mengawasi proses yang ada.
Kita berharap seluruh proses itu transparan, tapi kalau tes kesehatan kan.
Hasil pemeriksaan kesehatan itu rahasia. Tentu akan KPU yang akan kemudian menilainya.
RSPAD pertama, baik ASN, TNI dan Polri harus netral.
Kalau ASN lebih jelas lagi, kalau TNI dan Polri tidak boleh memilih bahkan.